KPK meningkatkan kepenyidikan dan menetapkan General Manager Jasa Marga Cabang Purbalenyi sebagai tersangka.
Kasus suap motor Harley Davidson kepada auditor BPK.
Pihak Jasa Marga mendukung sepenuhnya langkah KPK dalam kasus di perusahaan pengelolaan jalan tol ini.
Jasa Marga mengklaim tidak mentoleransi bentuk pelanggaran tersebut terhadap pegawainya, baik pusat maupun di cabang.
Komisaris Utama PT Jasa Marga Tbk Refli Harun didampingi jajaran Direksi Jasa Marga menyampaikan.
Bahwa Jasa Marga telah membentuk tim khusus di bawah Direktur Utama untuk menyelidiki tingkat kepatuhan pegawai di pusat maupun cabang.
Langkah Jasa Marga ini semakin memperkuat KPK yang juga sudah didukung oleh Badan Pemeriksa Keuangan pada kasus ini.
Terlepas apa motifnya, dan karena motif ini kan sesuatu yang harus dibuktikan nanti di pengadilan.
Tapi kami menganggap tindakan.
Tindakan yang bersangkutan itu tidak bisa dibenarkan.
Karena pemberian motor itu tindakan yang tidak bisa dibenarkan.
Karena bisa mengarah kepada tindak pidana.
Entah itu gratifikasi, entah itu suap, entah itu pemerasan, itu soal yang harus dibuktikan.
Tetapi dari sisi administratif yang bersangkutan sudah melanggar.
Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK memang telah menetapkan.
General Manager Jasa Marga Cabang Purbalenyi.
Sebagai tersangka dalam kasus suap motor Harley Davidson yang melibatkan auditor media BPK.
Dalam konferensi pers yang dilakukan KPK pada Jumat sore,
Kasus suap Harley Davidson yang semula dalam tahap penyelidikan ditingkatkan ke tahap penyidikan.
Tersangka SGY yang menerima suap dijerat dengan pasal 12 huruf A atau pasal 12 huruf B.
Dan atau pasal 11 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 19.
yang telah diubah melalui undang undang nomor tiga puluh satu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan

Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Adapun tersangka SBD yang diduga memberi suap dijerat dengan pasal 5 ayat 1 huruf A.
Atau pasal 5 ayat 1 huruf B atau pasal 13 Undang-Undang Tipikor.
Ke penyidikan dan menetapkan dua orang sebagai tersangka.
Tapi ada audionya.
Auditor Madya pada Sub Auditorat.
Yang kedua SBD.
General Manager PT Jasa Marga Persero Cabang Purbaleunyi.
Hadiah yang diduga diberikan adalah berupa satu unit motor Harley Davidson.
Sportster 883 dengan estimasi nilai seharga 115 juta.